Kembali kami perbarui informasi Anda, tembok bangunan di MTSN 19 yang berlokasi di Pondok Labu, Jakarta Selatan roboh.
Dan langsung saya sapa untuk mengetahui informasi lebih lanjut.
Kapolsek Cilandak, ada Kompol Multazam Lisendra.
Pak Multazam, selamat sore.
Selamat sore Mbak Puspa.
Pak Multazam, kami ingin mengonfirmasi ada berapa jumlah korban dari robohnya tembok sekolah di MTSN ini?
Saya belum dapat update lagi, Mbak. Cuman informasi awal.
Masih menunggu konfirmasi dari tim unit Reskrim Polsek Cilandak ke Rumah Sakit Srikasih.
Namun sementara fokus kami adalah penyelamatan dan evakuasi apabila ada tinggal atau masih tersisa di sekitar TKP.
Penanganan korban yang korban luka, korban selamat, bagaimana Pak?
Sementara yang luka dan selamat sudah diarahkan ke rumah sakit terdekat.
Rumah sakit terdekat di TSS 19 ini rumah sakit.
Baik, berapa banyak jumlah siswa yang dievakuasi?
Mungkin bisa disebutkan kelasnya, dalam satu kelas ada berapa orang?
Belum kami hitung, Mbak. Kami tiba di sini itu fokusnya untuk evakuasi dan pengamanan TKP.
Karena kan situasi di MTSN 19 ini masih terendam air.
Dalam juga setiap orang dewasa sampai ke dada.
Baik, tadi diinformasikan ada kejadian tembok sekolah roboh pukul berapa?
Kemudian petugas dan tim ke MTSN ini pukul berapa, Pak?
Kemungkinan di 14.00, Mbak.
Baik, dari korban tewas, tiga informasinya yang kami terima dari jurnalis lapangan kami, ada tiga korban tewas.
Apa kemudian kronologi sementara?
Kronologi sementara, cuaca hujan deras, kemudian air meluap, kemudian mendorong tembok MTSN sehingga tembok roboh dan air yang begitu besar mengaliri.
Banjiri tiba-tiba MTSE 19. Itu informasi awal yang bisa saya teruskan kepada masyarakat.
Baik, kondisi MTS ini sebelumnya seperti apa, Pak?
Apakah memang sudah cukup lama?
Begitu tidak ada revitalisasi dan diketahui memang langganan banjir.
Nanti kami cek lagi informasinya.
Apa Mbak? Sekarang fokus kami bersama aparat terkait pemadam.
Evakuasi nanti untuk kejelasannya nanti kan ada dari olah TKP dari Polres juga sudah turun siap kerja.
Namun fokus mencari apabila masih ada.
Baik, Pak Multazam, bisa diinformasikan berapa ketinggian air di lokasi Anda sekarang berdiri atau mungkin lebih dalam lagi di dalam area sekolah ini ada ketinggian tertentu?
Di pukul 15.00 tadi masih setinggi dada orang dewasa. Surut.
Karena kan dari pemadam kebakaran sudah menyiapkan pompa untuk membantu surutkan air.
Dari pemadam kebakaran, kemudian dari teman-teman dari PPSU, dari kecamatan, semua berjibaku membahu menyelamatkan.
Artinya saat ini fokusnya adalah evakuasi, penyelamatan, dan juga menyedot air begitu ya Pak?
Nanti untuk proses penyidikan masih berjalan.
Jadi kita pastikan dulu korbannya berapa, kemudian apakah masih ada yang tersisa.
Kemudian situasi terjamin.
Apa kendalanya Pak Multazam evakuasi kali ini?
Ini hujan masih turun juga, Mbak.
Dan kita akan menghadapi gelap malam juga karena lampu kan.
Kita putus demi keselamatan petugas evakuasi.
Anak anak yang sampai saat ini berhasil diselamatkan ditampung di mana, Pak Multazam?
Anak-anak yang sampai saat ini berhasil.
Sebagian besar murid sudah kembali ke rumahnya masing-masing, orang tuanya sudah.
Yang tersisa di sini masyarakat relawan pemadam, baik dari provinsi, kemudian dari PPSU, dari kecamatan, dari Koramil, semua masih standby membantu apa yang bisa dilakukan untuk tidak ada korban lagi.
Sementara korban tewas dibawa ke rumah sakit mana, mungkin bisa diinformasikan kepada kami, Pak Multazam?
Di informasi di Rumah Sakit Kasih.
Dari unit reskim sudah standby di sana.
Saya masih nunggu update dari tim.
Apakah sebelum diketahui BMKG sudah memberikan laporan atau informasi mengenai cuaca ekstrim, apakah tidak ada peringatan dini di wilayah Cilandak, di wilayah Pondok Labu khususnya, dan juga MTS tersebut? Kami dapat informasi, namun intinya kejadian sudah terjadi dan kami coba berupaya semaksimal mungkin bersama aparat pemerintah untuk jamin di sini.
Kembali stabil lagi, air sudah surut dan tidak ada korban lagi. Untuk informasi-informasi itu nanti saya sampaikan lebih lanjut. Baik, bagaimana kemudian wilayah
Sekitar sekolah, Pak, apa juga ikut terendam banjir, kemudian membuat khawatir warga juga akan terjadi robohnya bangunan di sana?
Jadi yang terendam sekitar MTSN saja, tidak ada warga lagi yang terendam, Mbak.
Jadi kalau dilihat situasi yang Mbak saksikan dari jurnalis Mbak, ini cekungan.
Kemudian dengan robohnya tembok, air masuk.
Ke halaman sekolah.
Kompol Multazam Lisendra, kami tunggu update selanjutnya dari robohnya tembok sekolah di MTSN 19 Pondok Labu, Jakarta Selatan.
Terima kasih banyak.
Terima kasih ya.